HP orang. Betul juga sih.
Terus siapa dong yang ngambil HP-nya? Iya. Makanya aku lanjutin dulu ceritanya. Yaudah deh, lanjutin dong novel ceritanya. Oke. Mana? Itu tuh. Kita buang.
Ayo pulang. Iya. Yuk, ntar mak gue nyariin lagi.
Sekarang lu udah gak apa-apa ya, Gus?
Syukurlah. Tapi sayang.
HP canggih itu dibuang?
Kita tengokin yuk ke rumahnya. Ayo. Yuk.
Salam. Kenapa lu, Ki? Gua gak enak badan, Gus. Lemas. Oh, mungkin karena semalam keluar kali ya?
Eh, emang kalian tadi malam pada ke mana?
Ke rumah saudara gue.
Iya, dari rumah saudaranya dia.
Oh, ya udah lagi.
Cepet sembuh ya.
Jangan pergi dulu.
Temenin gue ngobrol sebentar ya.
Tapi ada makanan gak?
Tadi pagi gue nggak dikasih duit jajan.
Itu mah gampang.
Asik, akhirnya perut gue diisi juga.
Mungkin ini pasti cuma mimpi.
Suaranya masih ada.
Ma, tolong Agus, Ma.
Itu di tas.
Handphone yang boleh nemu itu?
Itu HP neror Agus terus.
Iya, aku juga gak ngerti.
Awalnya sih cuma telepon.
Kamu akan menyesal.
Terus pakai ngancem lagi.
Ya Agus takut lah.
Pakai ngancem segala.
Ya, aku juga gak ngerti.
Handphone itu udah Agus matiin.
Terus itu HP udah Agus buang.
Nah, balik lagi ke tas.
Masa sih, Gus?
Serem amat ya.
Ini yang punya HP.
Minta dibalikin dah, Gus.
Ya lu balik lagi.
Ke tempat yang boleh lu nemuin.
Lu tungguin di situ.
Lu tanya-tanya.
Sama tuh orang-orang di situ.
Apa gimana aja, Gus.
Iya juga sih, Mak.
Kita tidur lagi yuk.
Tenang, emak temenin.
Tapi tuh handphone udah kagak bunyi lagi ya.
Kalau ada orang.
Gak bakal bunyi dah tuh HP.
Kesian ini anak.
Pasti udah dihantuin rasa bersalahnya.
Dia nemu HP.
Yang bukan haknya.
Mungkin abang itu tahu.
Bang, tiap hari makan di sini.
Memangnya kenapa tuh?
Ada yang suka nyariin HP nggak, Bang?
Abang tahu nggak?
Orangnya di mana?
Kalau ada yang nemuin.
Katanya suruh hubungi ke sana.
Udah, makasih ya, Bang.
Saya mau kembaliin handphonenya.
Sekarang kembaliin HP-nya.
Ya udah gak apa-apa.
Om, terima kasih banget kamu mau balikin HP ini.
Banyak file-file penting di sini soalnya.
Ya udah, saya mau mohon pamit dulu, Om.
Eh, tunggu dulu.
Om mau tahu, kenapa kamu balikin HP Om ini?
Neror seperti apa ya?
Katanya saya disuruh balikin handphone itu sama yang punya.
Kalau enggak, saya bakal celaka.
Oh, ceritanya udah selesai ya?
Siapa suara berat yang neror itu?
Siapa yang punya HP itu?
Apa yang punya atau gimana?
Kenapa bisa nyambung ke HP-nya?
Kan SIM cardnya udah diganti.
Tadi sama si Agus.
Wah.
Ke kamar mandi ya.

Bingung deh.
Kan HP-nya udah dibuang di tempat sampah.
Kenapa bisa ada di tasnya Agus?
Wah, bener tuh.
Gimana tuh ceritanya, Noval?
Itu kerjaannya si Egi.
Sebenarnya waktu itu Segi tergiur sama tuh handphone.
Pas Agus pulang, Egi diem-diem.
Balik lagi ngambil tuh HP.
Eh, tapi semalaman.
Dia diteror dan nggak bisa tidur.
Dan suruh balikin.
Ke tangan si Agus.
Terus waktu si Agus sama temennya nengokin si Egi.
Masukin HP-nya ke tas Agus.
Oh, jadi yang masukin.
Gua kerjain sama mereka.
Pakai ringtone di HP gua.
Emang mereka pikir mereka doang yang pinter.
Handphone siapa tuh yang bunyi?
Pikir lu doang yang pintar.
Emang enak lu pada gua kerjain.